Padi-padiku. Ke mana ini padi-padiku? Ada apa dengan padi-padiku? Ada apa ini? Karena suatu saat nanti.
Kamu akan membutuhkan bantuannya, Rai. Bagaimana caranya, Raka? Lihatlah, Rai. Mereka semua adalah anak buahku, Rai. Dan
Asal kamu tahu, mereka adalah orang yang sangat sakti mandraguna. Tapi nanti akan aku buat.
Seolah-olah mereka menjadi seorang perampok.
Dan aku juga akan memikirkan cara agar Rai Prabu Siliwangi pergi meninggalkan kalian untuk mengejar binatang buruan, Rai.
Dan mereka akan langsung menyergap kalian.
Tugas kamu adalah berpura-pura melindungi Rai Subang Larang, adikku. Buat kamu seolah-olah rela berkorban nyawa untuk menyelamatkannya, Rai. Tapi kamu tenang, tenang, Rai.
Jangan ketakutan seperti itu.
Ikuti saja permainanku yang begitu menakjubkan, adikku.
Ketika mereka menyerang kalian.
Mereka semua akan berpura-pura melemah, Rai.
Dan kamu nanti di hadapan Ratu Subang Larang.
Akan menjadi seorang pahlawan.
akan menjadi seorang pahlawan
akan menjadi seorang pahlawan
akan menjadi seorang pahlawan
Dan aku yakin Ratu Subang Larang akan merasa berhutang budi terhadapmu.
Karena suatu saat nanti akan menyelamatkanmu, Rai.
Putriku, itulah yang terjadi.
Ibunda berhutang budi pada Ibunda Kentring Manik, nak.
Yunda, pada saat itu aku ikhlas membantu Yunda.
Dan aku tidak mengharapkan balasan apa pun, Yunda.
Kamu melakukannya dengan ikhlas.
Tanpa mengharap apa pun.
Oleh karena itu, aku sangat berhutang budi padamu, Rai.
Aku tidak mau menjadi seseorang yang lupa akan budi orang lain.
Yunda begitu baik padaku.

Aku akan menang.
Aku

Buduk Basu, Kalabuan, apa yang sudah kalian perbuat?
Apakah penduduk kembali percaya kami untuk tetap memberikan sesajennya?
Mohon ampun Dewi, tampaknya penduduk tidak mau percaya lagi.
Sejak kehadiran pendekar dari pesantren itu, kita kehabisan makanan.
Jarang sekali penduduk yang mau memberikan sesajen kepada kita.
Kami sudah menakut-nakuti mereka dengan hama tikus.
Tetapi kekuatan pendekar itu melebihi kanuragan kami.
Sepertinya dia bukan orang sembarangan.
Aku sedang tidak bermain-main.
Akan kuhancurkan orang-orang kampung itu dan juga bocah bodoh itu.
Sekarang kalian pergilah lebih dulu.
Aku akan semedi untuk tetap mengumpulkan energi di dalam tubuhku ini.
makan kedua penduduk itu

Aman, Paman Amin. Kenapa, Paman? Istana tuh masih jauh nggak, Raden tuh? Masih cukup jauh, Paman.
Paman lelah? Iya tuh. Iya, Raden. Selain lelah juga paman teh ngantuk, mana lapar lagi, Raden.
Atuh. Baiklah, Paman. Nanti di depan sana kita akan istirahat dulu, Paman. Kita cari tempat untuk.
Istirahat. Paman sabar ya. Mau makan, Raden. Tuh kalau gitu mah tuh paman cengkar-cengkar lah. Ayo, Paman.